Keputusan Presiden Joko Widodo yang melakukan pelonggaran pemakaian masker di tempat terbuka.
Ditanggapi positif oleh warga. Pada Senin pagi, sebagian warga di sejumlah kawasan terlihat mulai
Melepas masker saat beraktivitas di ruang terbuka. Ya seneng lah, bagus. Kalau bisa kita.
Indonesia ini udah lepas masker, bebas masker. Mungkin agak senang sih, karena udah kelonggaran.
Hal senada disampaikan oleh masyarakat di Kota Tasikmalaya, Jawa Barat. Selain sudah bosan bermasker,
Mereka sudah merindukan menghirup udara segar. Sirkulasi udara di luar ruangan diyakini minim.
Menularkan COVID-19. Menurut saya setuju-setuju saja, karena di ruangan terbuka itu sirkulasi.
Udaranya lancar. Akan tetapi kalau di dalam ruangan.
Seperti di dalam kendaraan umum atau di ruangan tertutup. Saya sendiri masih.
Memakai masker. Nggak terlalu sesek aja gitu di ruang terbuka mah. Tapi kan kalau di ruang padat.
Harus pakai tetap gitu. Pakai ya. Kayak di bus, di angkot tetap harus pakai gitu. Sementara di Bekasi, Jawa Barat, sejumlah
Warga tampak masih menggunakan masker saat beraktivitas di luar ruangan. Selain sudah
Terbiasa, mereka mengaku merasa lebih aman dan sehat dengan menggunakan masker.
Selain memberikan kelonggaran pemakaian masker, warga berharap pemerintah juga dapat segera
Memulihkan ekonomi masyarakat akibat pandemi. Pemerintah melonggarkan kebijakan penggunaan
Masker seiring kasus COVID-19 yang makin terkendali. Presiden Joko Widodo menyebut
Pelonggaran pemakaian masker hanya dapat dilakukan masyarakat saat beraktivitas di luar ruangan.
Atau di area terbuka dan tidak padat orang. Namun untuk kegiatan di ruangan tertutup dan
Transportasi publik, masyarakat tetap harus menggunakan masker. Tim Liputan CNN Indonesia.